Kok bunyi?
Kayaknya ada di sini. Kan tadi aku tinggal di kamar.
Sabar ya, Nak ya. Nanti kalau bapak gajian lebih besar,
Nah, bonekamu bakalan Bapak beliin yang lebih mahal, ya.
Kok kalian main lari-larian di jalanan sih?
Eh, kalau lari-lari itu jangan di jalan.
Nanti kalau ada mobil atau motor kalian bisa ketabrak loh.
Mi, Rafa nggak main kok, Mi, tapi dikejar hantu.
Serem banget ada dua.
Apa sih hantu? Hantu apa sih kalian tuh semua dikit-dikit hantu, dikit-dikit.
Hantu, orang gak ada apa-apa juga.
Eh, Ali, itu yang kamu pegang boneka ya?
Heh, masa kamu anak cowok main boneka? Boneka tuh buat cewek ah.
Tapi Ali mau balikin yang punya.
Biar pada nggak berantem.
Siapa yang berantem, Li?
Ih, main tinggal-tinggalin aja maminya si Ali teh.
Kok bisa gara-gara boneka berantem?
Salaman pakai kaki.
Ali, kamu udah dapet bonekanya?
Terus hantunya gimana, Li?
Ya, kayaknya sih.
Nih, kalian balikin ke Bella sama April.
Biar masalahnya gak berlarut-larut.
Ah, nggak mau ah.
Kamu aja deh yang balikin, Li.
Harus kalian yang balikin.
Biar kamu nggak berantem lagi sama Bella sama April.

Aku sama Rafa sama Adam udah berhasil nemuin bonekanya.
Itu boneka siapa?
Aku kan boneka kita. Mau.
Lah, boneka jelek aja dibanggain.
Lagian aku sama Mochi udah punya boneka baru.
Jauh bagus banget.
Enak aja ngejek-ngejek boneka orang sembarangan.
Terus kalau jelek ngapain diambil coba?
Udah, Pril, kita tinggalin aja mereka.
Biarin aja mereka main sama boneka mereka.
Kok mereka jadi tambah berantem ya, bukannya baikan?
Padahal cuma boneka.
Aduh, aku juga bingung nih.
Cewek begitu, udah marah ngambek.
Ma, nggak mau yang ini, Ma, bonekanya, Ma.
Bagus, lucu banget.
Tuh lihat tuh ya kan.
Mamanya yang tadi bonekanya yang besar.
Ini kan lucu warnanya merah.
Udah lucu banget ya.
Udah ini aja.
Ayo, udah malam.
Itu kan bonekanya udah terlanjur dibeli.
Kenapa kamu gak suka?
Udah aku bilang aku nggak suka boneka ini, malah dibeliin boneka yang ini.
Ini jelek, aku nggak suka.
Kalau emang gak suka, nggak usah dibuang.
Bonekanya? Kok nggak
Hantu!
tuh ikut nek
Rafa, kita harus cari cara biar Bella sama April bisa baikan lagi sama Zara sama Mochi.
Ya kak, kita kan semua teman.
Enak ya kalau ada yang marah-marahan. Masa marah-marahan padahal cuma boneka.
Ada hantu.
Tuh.
Tadi kami melihat hantu sama anaknya.
Jangan-jangan hantu yang ada di pohon besar itu ya?
Aduh, mungkin hantu itu marah, Kak. Hantu! Jangan-jangan hantunya di belakang kita.
Katanya.
Malah tidur jelek. Aduh, gimana sih, Mami?
Susah tidur kan gara-gara mami. Aduh, kebelet pipis lagi.
Loh, kok pintunya kebuka sendiri?
Padahal kan gak ada hujan sama gak ada angin.
Kok bonekanya ada di sini?
Kan tadi aku tinggal di kamar.
Hah? Kok bonekanya bisa bergerak?
Cuma perasaan aku kali.
Soalnya aku ngantuk.
Apa sih Zara?
Aduh, kamu tuh ngagetin Mami deh.
Nih, tadi bonekanya gerak sendiri.
Padahal aku tadi taruh di situ.
Ya tadi kan bonekanya di situ.
Terus kamu keluar, kamu bawa bonekanya.
Ah, udah deh, kamu karena kurang tidur.
Sampai jumpa.